Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kardewa.
Karnika, anggota Komisi 7 DPR RI sudah hadir di sini. Pak Kardiansyah, terima kasih sudah hadir.
Selamat malam. Pak Kadrai, kembali menurut Anda pertanyaan yang sama yang tadi saya ajukan.
Ke Pak Fahmi. Ini soal sistem atau ini soal human error, teknis atau sistem. Jadi menyangkut.
Manajerial dan komunikasi di dalamnya. Ya, kalau menurut saya karena ini belum diinvestigasi.
Betul, iya. Jadi ini campuran dari berbagai itu. Oke, masih belum jelas. Ya, Mungkin dari secara sistem iya. Mungkin.
Dari secara sumber daya manusianya iya, mungkin secara organisasinya iya, jadi masih mungkin.
Secara apa namanya pendanaan juga itu karena akhir-akhir ini kan PLN agak repot juga pendanaan.
Jadi apakah dampak dari
Itu juga bisa saja gitu. Jadi karena apa belum bisa di ini kan. Karena apa? Saya sendiri nggak terlibat.
Di dalam investigasi ini. Iya, tapi kalau misalnya kita bisa melihat sekarang, kita mungkin.
Memang belum tahu penyebab padamnya listrik begitu lama. Tapi kalau melihat dampak yang
Dikeluarkan, kemudian komunikasi kepada para pelanggan. Anda sudah cukup puas sebagai DPR?
Legislator yang tentu saja mengawasi BUMN juga? Kalau saya bilang puas, saya dimarahin rakyat.
Saya tidak puas. Kenapa tidak puas? Pertama, karena ini kan dari cara penyampaian ke publik. Pertama.
Disampaikan bahwa pagi anu ya, waktu baru ini karena pembangkit, lalu belakangan karena transmisi.
Tapi begini, masalah transmisi atau masalah pembangkit itu kan mestinya PLN sudah ada.
Melakukan simulasi simulasi. Kalau transmisi ini katakanlah dari empat line fail dua, itu bagaimana pembebanan.

Nah, dampaknya terhadap ini bagaimana?
Nah, kalau
Bagaimana, kalau dua bagaimana.
Ini kan katanya dua yang masalah. Dua.
Dua dan di hari Minggu.
Pada saat beban agak turun ya.
Hari libur.
Kalau dua itu bagaimana kalau terjadi ini.
Maka anunya itu bagaimana.
Sudah dilakukan simulasi simulasi ya.
Saya hanya dapat dari.
Dirut PLN yang baru yang masih.
PLT dan mungkin dalam proses.
Untuk tidak PLT gitu.
Mungkin ya. Itu menyampaikan.
Operating prosedurnya sudah ada.
SOP-nya. Ya, sudah ada. Tapi begitu.
Kejadian tidak jalan.
Ini kan bukan SOP namanya.
Kalau terjadi ini begini.
Kalau ini tidak jalan.
Loh, berarti belum punya SOP dong.
No, artinya kalau misalnya dikatakan SOP-nya ada.
Artinya step by stepnya ada.
Ini berarti menyangkut human ya?
Jadi masih kompleks.
Kita tidak pernah tidak bisa menjudge.
Bahwa dengan kejadian ini.
Ada beberapa pelajaran yang kita bisa ambil.
Kita sadar, harus sadar bahwa.
Energi merupakan yang sangat vital.
Dan listrik ini kebutuhan masyarakat banyak.
Dampaknya sangat besar.
Kerugian yang ditimbulkan.
PLN sendiri rugi.
Ruginya pertama mestinya jual listrik ada yang tidak.
PLN ini sebagian daripada listriknya disuplai oleh swasta kan.
Swasta, pembangkit swasta di Jawa Timur itu.
Tidak bisa memasok.
Karena ini transmisinya rusak.
Apa yang terjadi?
Ini dengan mereka itu dalam kontrak ada yang namanya take or pay.
Kalau nggak di take.
Kalau nggak diambil.
PLN harus bayar.
Jadi PLN harus membayar listrik yang dia tidak pakai.
Ini jumlahnya sangat besar.
Itu dari sisi PLN.
Lalu juga untuk memperbaiki segala macam.
Jadi PLN juga menanggung beban kerugian yang sangat besar.
Negara juga ada beberapa ekonomi.
Tadi saya bicara dengan ketua atau kepala badan.
Apa namanya, perlindungan konsumen.
Dia bilang proxy perhitungan dia.
Itu kira-kira 100 triliun kerugian.
Ya, pasti itu.
Itu tidak hanya untuk industri besar.
Atau untuk pelaku besar.
Ibu-ibu lagi di salon.
Tiba-tiba dikeramas.
Sederhana, dikeramas samponya udah listriknya mati.
Nunggu pulang, sampo udah ke mana-mana.
Orang yang lebih sengsara lagi.
Orang lagi dicukur.
Sekarang tukang cukur pakai listrik semua. Dan dia pasti nggak.
Iya, bukan pasti ya.
Banyak kan nggak punya genset.
Begitu baru dipotong separoh.
Dia mau pulang.
Gimana? Kalau nuntut kerugian, kerugian.
Bingung juga menuntut kerugian bagaimana gitu.
Malu ini merupakan kerugian nggak?
Pulang dengan cukuran baru setengah.
Tapi kemudian PLN memberikan kompensasi 35 dan 20% dari tarif listrik yang akan dibebankan bulan berikutnya.
Apakah itu cukup menurut Anda?
Gini, tergantung prinsip daripada kerugiannya apa.
Kerugian tidak bisa memasok atau kerugian ini kayak misalkan orang cukur setengah itu.
Baru dicukur setengah, dia nuntut ke siapa?
Dia pasti menuntut kerugian dong.
Malu. Apalagi misalkan ada yang misalkan pabrik tidak bisa berproduksi. Tidak bisa berproduksi.
Lalu tiba-tiba pabrik pendinginan tidak bisa, harus dimulai dari ini.
Dan banyak sekali.
Dan ini kita sadar bahwa listrik adalah suatu komoditi atau suatu barang.
Kalau dianggap barang.
Itu yang merupakan.
Kebutuhan masyarakat banyak.
Itu adalah hal yang terkait ibu kota kemarin.
Tapi bagaimanapun kita juga harus lihat sedikit keluar ibu kota atau sedikit agak jauh.
Di NTT saja, teman saya di NTT mengatakan di NTT sudah biasa 10 sampai 12 jam.
Sampai 12 jam dan itu dikatakan sudah biasa.
Itu kan artinya ada ketimpangan yang luar biasa.
Dan apakah kita memang sudah sebenarnya sudah harus mengakui bahwa ya Indonesia krisis listrik sekarang?
Sebetulnya enggak ya.
Apa kalau dalam konteks pasokan itu ya.
Apalagi misalnya 35 ribu watt gitu ya.
Itu sudah tidak itu ya.
Nah, tetapi yang perlu diingat juga gitu ya.
Bahwa luas Indonesia itu kan sangat luas sekali.
Nah, itu hanya ditangani oleh satu PLN.
Yang itu merupakan monopoli gitu ya.
Nah, barangkali ini bisa menjadi pelajaran juga untuk mungkin di DPR juga bisa mulai memikirkan gitu ya.
Bahwa tidak hanya memberikan pada.
PLN atau bisa juga seperti di China itu ya.
Tetapi dia otonom tadi dan bahkan bisa saling bersaing.
Nah, cuman ini kan masalahnya akan berkaitan dengan masalah undang-undang UUD 45.
Tapi saya kira ini mulai dipikirkan karena sentralistik seperti sekarang.
Tadi Mbak Putri mengatakan misalnya di mana Sumba atau apa tadi, NTT tadi misalnya hal yang biasa.
Sementara di tempat lain tidak ya.
Ini menurut saya ini barangkali perlu dipikirkan ke depan desentralisasi tadi.
Untuk menjadikan PLN tadi misalnya wilayah mana, wilayah mana.
Tapi dia tetap BUMN. Tetap BUMN, iya.
Itu salah satu solusi barangkali. Gitu ya.
Kita sekarang jeda dulu Pak Kardaya, kalau menurut Anda dari DPR apa yang kemudian menjadi catatan penting?
Dan mungkin akan dipertanyakan kepada Dirut PLN misalnya nanti akan dipanggil.
Nanti kita setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News. Iya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Pak Kardaya, apa yang disoroti teman-teman dari Komisi
Mungkin sudah dibicarakan di internal? Ya, jadi besok kita melakukan walaupun ini masa secara ini kita lagi reses. Reses, iya. Reses itu kan ya teori anunya tuh kita lagi di luar. Kembali, ya.
Kalau ngundang rapat bagaimana, nggak ngundang bagaimana.
Kita akan undang rapat besok karena ini masalah yang penting.
Besok itu kapan? Besok ini, Selasa.
Bukan besok.
Ya, Selasa ya. Jawa.
Nah, permasalahannya dengan ini, dengan kejadian ini.
Maka terbukti bahwa kita itu ketahanan energi rapuh.
Ketahanan energi rapuh.
Listrik sebetulnya sesuatu yang kita tuh kepercayaannya besar.
Karena suplainya lebih besar daripada demand.
Tetapi itu kan walaupun supply lebih besar dari demand.
Tetapi kalau ini tidak terintegrasikan dengan baik antara pembangkit, lalu transmisi, lalu distribusi.
Maka punya pembangkit besar kalau transmisinya nggak ada sama dengan bohong.
Karena ini kembali soal manajemen berarti.
Ini yang harus dipikirkan.
Ini di sini ada beberapa pemain.
Ada PLN sendiri, ada swasta sendiri.
Dan ini dari berbagai bahan bakar.
Itu manajemennya harus benar benar sedemikian rupa sehingga paling optimum.
Kalau misalkan mana yang untuk base load, mana yang untuk peak dan segala macam.
Mana yang dari swasta.
Masalahnya dari swasta ini kalau nggak diambil dia harus bayar.
Transmisi ini ada empat line.
Sekarang itu PLN adalah pemakai subsidi yang besar banget.
Itu kan sesuatu yang ini.
Jadi kita harus.
Sebagai suatu negara yang makin ke sana kan makin maju.
Cirinya negara maju itu pemakaian listrik per kapitanya naik.
Sekarang masih walaupun nano masih kita jauh tertinggal Malaysia.
Jauh tertinggal dengan Thailand.
Kalau kita bisa menyamakan dengan Thailand dengan.
Dan ketergantungan terhadap listrik akan lebih tinggi.
Itu disebut kulkas kalau ada aliran listrik.
Kalau nggak ada aliran listrik itu berangkas namanya.
Tapi kalau misalnya terkait dengan yang ini sekarang.
Jadi apa evaluasinya sekarang dari DPR untuk PLN?
Misalnya hal-hal apa yang kemudian akan ditanyakan kepada Dirut lah misalnya.
Jadi gini.
Rapat besok apakah akan juga memanggil pihak PLN atau internal?
Dengan pemerintah juga.
Yang perlu ini adalah reformasi.
Reformasinya direform secara signifikan.
Bukan ecek-ecek segala macam.
Mulai dari mana ke mana reformasinya?
Karena kalau misalnya bicara reformasi sekarang kan ini sebenarnya sudah kerjaan dari dulu-dulu.
Untuk reformasi mestinya.
Direksi ada 11 atau 12.
Besar sekali ya.
Apakah ini perlu dipecah-pecah jadi beberapa BUMN?
Kalau menurut saya ini harus.
Kesulitan kita waktu nanya ke PLN tentang performance, katakanlah losses.
Oh, jangan dibandingkan dengan di luar negeri dong.
Beda kondisinya. Iya.
Lalu dibandingkan dengan dalam negeri, nggak ada pembandingnya.
Akhirnya ke sana enggak, di sini enggak.
Jadi ini.
Akhirnya ya udah kita disuruh terima.
Ya sudah begitu kenyataannya gitu ya.
Dibagi-bagi katakanlah.
Saya kalau luar Jawa jangan digabung dengan Jawa dong.
Sifat bisnis, sifat ininya beda.
Nah, itu kan bisa ditata nanti, Pak.
Lalu Jawa sendiri mungkin bisa dibagi-bagi yang ini.
Nah, dengan demikian kita bisa jelas gitu.
Sekarang ini kelihatannya ya terserah situlah.
Dan itu berbahaya menurut Anda, Pak Fahmi ya? Oke. Berbahaya.
Nah, paling enggak.
Menurut saya apa reform atau kalau saya membuat perubahan yang radikal gitu ya.
Jadi yang pertama, supaya ini tidak terjadi lagi, maka secara teknis tadi perlu diterapkan yang disebut dengan automation protection system.
Yang itu bisa.
Itu sebesar PLN masa belum punya?
Saya nggak yakin gitu ya.
Itu di beberapa perusahaan di luar negeri itu sudah menetapkan tadi sehingga dia bisa declare bahwa zero accident.
Yang kedua, saya kira ini juga cukup mendesak itu ya.
Artinya diakhirilah PLT PLT yang sudah tiga kali.
Plt plt dirut ya.
Tetapkanlah definitif tadi.
Nah, kemudian yang ketiga baru tadi, Pak.
Kemudian mulai memikirkan itu ya untuk membagi bagi PLN tadi menjadi tetap BUMN BUMN tadi.
Nah, sehingga itu lebih tidak tersentralistik.
sebenarnya kan tersentralistik gitu ya
Maka dalam proses pengambilan keputusan dia akan bisa lebih cepat.
Kemudian yang kedua mereka bisa saling bersaing.
Dan tadi Pak Kardi mengatakan bisa comparable.
Ada menjadi dasar itu ya.
Bahwa ini mencapai suatu performance.
Oh, itu yang di luar Jawa lebih baik.
Misalnya seperti itu.
Iya, karena menarik.
Memang tadi setelah berbicara dengan Pak Haryanto, saya juga baru tahu karena semestinya ini semua bisa ditangani dalam waktu 2 jam.
Karena mungkin itu tadi tidak ada pembanding sebelumnya.
Tidak ada pembanding dengan perusahaan lain.
Tidak ada pembanding dengan pengalaman yang lain.
Ini bisa ditangani berapa lama?
Jadi ya masyarakat ya sudah terima aja.
Mau 28 jam gelap ya 28 jam gelap.
Jadi kesannya seperti itu kan sekarang, Pak.
Jadi kan gini, seolah olah udah serahkan ke PLN.
Terserah PLN mau ngurusnya kayak gimana.
Kita ya masyarakat ini terima apa adanya.
Boleh diberikan monopoli.
Ini kan PLN mendapat monopoli.
Boleh diberikan monopoli, tetapi harus diregulit benar benar.
Tidak boleh katakanlah jadi satu, harus ada pembanding, harus ada.
Dan lagi begini.
Bisnis ini suatu bisnis yang hasilnya itu dipakai orang banyak.
Nah, sekarang kan aturannya apakah sudah benar?
Misalkan.
Dengan adanya listrik mati ini, ekonomi itu biayanya naik.
Karena saya lihat itu orang hari ini berbondong-bondong pada cari genset.
Karena dia kepercayaan kepada PLN jatuh.
Karena ketidakpastian itu ya?
Begitu kepercayaan kepada PLN rendah, biaya ekonomi naik.
Yang tidak perlu menyiapkan genset, menyiapkan genset.
Ini segala macam.
Jadi itu kan tidak sederhana hanya oh mati lalu biar kerugiannya segini.
Kerugian orang yang terpaksa beli genset padahal nggak pakai itu bagaimana?
Dan lain sebagainya.
Jadi kalau menurut saya ya ini harus di reform.
Kalau masalah apakah tidak pernah melihat ke luar.
Orang PLN disekolahkan keluar sudah banyak.
Tiap saat itu dididik ke luar.
Oke, mindsetnya berarti ya. Oke.
Oke, kita tunggu reformasinya seperti apa ya.
Ya, perubahan tadi itu kan menyangkut masalah konstitusi juga.
Masalah undang-undang juga.
Maksud saya Pak Kardaya nanti di DPR itu mulai menyuarakan tadi.
Kalau BUMN satu lalu dipecah menjadi dua, nggak ada urusan dengan undang-undang. Oke.
Aman ya, aman ya, tidak ada masalah.
Kalau selama itu masih BUMN.
Nah, satu lagi karena secara teoritis gitu ya, kalau tetap bentuknya monopoli.
Maka pasti tidak efisien.
Kemudian yang kedua juga lambat dalam suatu proses pengambilan keputusan.
Saya punya contoh beberapa di luar negeri.
Perancis, China, lalu di Kanada.
Waktu satu, waduh, lebih gawat dari Indonesia.
Dia susah nih.
Waktu dibikin dua bersaing ini.
Akhirnya dia bisa keluar.
Dan itu yang menikmati rakyatnya sendiri ya?
Konsumen yang diuntungkan.
Perancis itu mengatakan bahwa ini harus BUMN.
Tapi BUMN-nya tidak boleh satu.
Jadi di China.
Kapan itu akan terrealisasi?
Besok kita lihat yang pasti besok DPR akan memanggil PLN. Nah, sebentar dulu. Oke.
Artinya yang punya. Waktu kita sudah.
Yang punya kekuasaan itu adalah pemerintah.
Dpr itu tidak bisa begini begini.
Hanya menyampaikan EU harus begini.
Yuk, mesti gini.
Tetapi action itu tidak di DPR.
Oke, iya, actionnya tidak di DPR.
Tapi kemudian bisa kemudian mulai memunculkan ide-ide itu misalkan. Oke.
Oke, menginisiasi ya.
Kadang-kadang iya iya aja tapi nggak dilaksanakan.
Pak Kardai, terima kasih banyak.
Pak Fahmi, terima kasih banyak sudah berbincang malam hari ini.
Semoga segera pulih.
Kita masih menunggu perkembangan terbaru dari PLN.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Dan tidak hanya golongan rumah tangga yang dirugikan.
Padamnya listrik juga berdampak bagi kalangan pengusaha.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Padamnya listrik di sejumlah wilayah di Pulau Jawa berdampak pada proses produksi sejumlah usaha rumahan.
Yang membuat pengusaha merugi.
Padamnya listrik juga membuat aktivitas warga terganggu karena sulit mendapatkan bahan bakar akibat tutupnya SPBU.
Padamnya listrik secara serentak di sejumlah wilayah di Pulau Jawa membuat aktivitas sejumlah usaha masyarakat terhenti.
Termasuk proses produksi konveksi rumahan di kawasan Pademangan, Jakarta Utara.
Sejak listrik padam pada Minggu siang, para pekerja berhenti memproduksi pakaian.
Selain berdampak pada produktivitas pengusaha,
Hal ini juga berdampak pada upah yang diterima para pekerja.
Biasanya, seorang pekerja konveksi dapat membawa upah 2 juta rupiah setelah memproduksi 5 setelan seragam.
Namun, setelah padamnya listrik, para pekerja ini hanya bisa membuat pola tanpa memproduksi pakaian.
Biasanya, dalam sehari, konveksi ini dapat menghasilkan sekitar 50 setel pakaian.
Pengusaha konveksi ini mengaku mengalami kerugian hingga
10 juta rupiah.
Sebenarnya sih harus kasih tahu dari orang PLN.
Apa-apa, kita aja sama-sama bekerja, sama-sama usaha.
Harus mengerti bertanggung jawab sama karyawan juga.
Kalau sehari nggak kerja mau gimana?
Punya anak istri, punya anak sekolah, kita harus makan semuanya.
Di Sumedang, Jawa Barat, padamnya listrik secara masif ini merugikan pengusaha percetakan.
Usaha percetakan Ciho Digital Printing terpaksa melayani pelanggan secara manual.
Pesanan konsumen juga tidak bisa dikerjakan karena harus menunggu listrik kembali menyala.
Apalagi udah deadline-nya di bulan Agustus ini.
Udah banyak banget di SKPD, instansi atau korporat untuk bikin spanduk pengucapan 17 Agustus.
Itu kan udah deadline banget ya, sekarang mati kayak gini kita kecewa lah.
Sementara itu, penjual ikan di Jalan Sumenep, Menteng, Jakarta Pusat,
Menyesalkan terjadinya listrik padam sejak Minggu siang.
Para pedagang ikan ini mengaku pasrah meski khawatir ikan dagangannya bisa saja mati.
Untuk mengakalinya, para pedagang ikan hias ini akan memindahkan seluruh ikan ke sebuah kantong plastik.
Untuk kemudian diberi oksigen sementara waktu agar ikan yang di akuarium tidak lemas ataupun mati.
Tak hanya para pengusaha, padamnya listrik ini juga mengganggu fasilitas umum.
Salah satunya stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU di Jalan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Listrik yang padam membuat SPBU terpaksa tutup hingga Minggu malam karena tidak bisa beroperasi.
Hal ini mengakibatkan warga yang kehabisan bahan bakar mengeluh karena sulit mencari bahan bakar kendaraan.
Sebelumnya pemadaman listrik terjadi di wilayah Jakarta serta sebagian Jawa Barat dan Jawa Tengah sejak Minggu siang.
Hingga Minggu malam, baru sebagian daerah yang berhasil dipulihkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Menyusul padamnya listrik di tiga provinsi DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Banten dengan durasi antara 8 hingga 10 jam.
PLN akan memberikan kompensasi kepada pelanggan.
Total anggaran untuk kompensasi diperkirakan mencapai Rp1 triliun.
Dirjen Ketenagalistrikan Kementerian ESDM Rida Mulyana mengatakan kompensasi yang diberikan nantinya sudah sesuai dengan regulasi yang berlaku.
Kerugian yang dialami masyarakat yang terkena dampak pemadaman listrik akan diberikan dalam bentuk pemotongan KWH bagi pelanggan pasca bayar.
Total ada sekitar 21 juta pelanggan listrik PLN yang terkena efek pemadaman kemarin dengan rencana anggaran pemberian kompensasi mencapai 1 triliun.
Rupiah. Ya, Rabu ini.
Rabu ini kami barusan rapim selesai dan perbaikan atau bukan perbaikan ya.
Penyusunan peraturan yang kita yakini bisa mendorong lagi PLN lebih berkinerja baik, termasuk di dalamnya misalkan pengaturan kompensasi kepada saudara-saudara kita yang terdampak, itu kita maksimumkan.
Dan Rebo ini diharapkan permen itu sudah bisa ditandatangani oleh Pak Menteri.
TMP itu tingkat mutu pelayanan.
Itu kalau nggak salah nomor 27 tahun 2017.
Itu semuanya ada mengatur hak dan kewajiban dari pelanggan malah.
Nah, misalkan kalau misalkan contohnya gini, kalau kemarin itu kompensasi itu juga udah diatur.
Misalkan contohnya yang kecil aja, bahwa kompensasi itu adalah hak dari pelanggan kalau sekiranya pemadaman listriknya itu sekian jam dalam satu bulan misalkan.
Tapi itu dengan syarat.
Jika pelanggan itu nelpon melalui call center.
Nah, itu kan nggak adil.
Ya kita coret, pokoknya setiap ada wilayah yang terdampak dan kita tahu catat berapa sekian jam memenuhi untuk mendapatkan kompensasi, ya bayar.
Tanpa dia harus atau tidak telepon melalui call center.
Terkait pemadaman listrik yang terjadi, PLN berjanji akan memberikan kompensasi kepada pelanggan yang terkena dampak listrik padam secara massal minggu kemarin.
PLN memberikan kompensasi sesuai deklarasi tingkat mutu pelayanan atau TMP dengan indikator lama gangguan.
Nah, hitung-hitungannya itu memang tidak berupa.
Cash, tetapi pada pengurangan terhadap KWH yang sudah dipakai pada periode rekening berikutnya.
Nah, itu sudah ada aturannya dan PLN mengikuti atau komit konsisten kepada aturan tersebut.
Sementara itu merujuk pada definisi tarif adjustment dan non-adjustment.
Ada 12 golongan tarif pelanggan jenis ini, antara lain tarif R1, yakni konsumen rumah tangga kecil dengan daya 1.300 hingga 2.200 volt ampere.
Tarif R2 rumah tangga menengah dayanya 3.500 hingga 5.500 volt ampere.
Hingga tarif I4 untuk konsumen industri besar dayanya 30.000 kilovolt ampere ke atas.
Merujuk pada konsumen rumah tangga kecil daya 450 volt ampere dan 900 volt ampere.
Pemadaman listrik di wilayah Jakarta dan sekitarnya sejak Minggu siang menjadi sorotan media internasional.
Namun bukan hanya Indonesia yang pernah mengalami pemadaman listrik berjam-jam.
Sejumlah negara juga pernah mengalami hal serupa hingga berujung mundurnya pejabat kementerian terkait.
Pada 2017, Menteri Ekonomi Taiwan Lee Chi-kung mengundurkan diri usai pemadaman listrik besar terjadi.
Yang berdampak pada sedikitnya 6,68 juta rumah tangga.
Kesalahan operasional menyebabkan 6 generator berhenti bekerja di pembangkit listrik tenaga gas terbesar Taiwan di Taoyuan.
Lalu lintas terganggu, Badan Kepolisian Nasional bahkan mendirikan pusat tanggap darurat.
Begitu juga dengan Menteri Perekonomian Korea Selatan, Choi Jung-kyung.
Menyampaikan pengunduran dirinya setelah terjadi pemadaman listrik selama 30 menit dan berdampak pada sekitar 2 juta rumah.
Hasil penyelidikan, pemadaman terjadi akibat kesalahan perhitungan pemerintah.
Saat krisis listrik berpanjangan melanda negara tersebut.
Krisis listrik menghambat pasokan makanan dan air bersih hingga terganggunya pelayanan publik.
Di Australia.
Pemerintah bahkan memberikan penggantian tagihan selama sebulan jika terjadi pemadaman listrik selama setengah hari berturut-turut.
Begitu juga jika terjadi perbaikan listrik, pemerintah Australia akan memberikan penggantian atau kompensasi.
Dengan menggratiskan biaya listrik selama satu bulan penuh.
Pemadaman listrik yang terjadi di Indonesia juga menjadi sorotan tak sedikit media asing.
Salah satunya adalah New York Times yang juga menyoroti Jakarta sebagai pusat pemerintahan dan bisnis.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Pemadaman listrik sejak Minggu siang menyebabkan seluruh gardu listrik di area PT KAI Daerah Operasi 1 atau Daop 1 Jakarta tidak beroperasi.
Namun pagi tadi seluruh perjalanan kereta di area Daop 1 Jakarta sudah normal.
pemadaman listrik ini menyebabkan penyeluruhan di area ptki daerah operasi satu atau daup satu jakarta tidak beroperasi
Di sebagian wilayah Kota Bogor membuat layanan di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Bogor, Jawa Barat lumpuh total Senin pagi.
Bahkan akses ke jaringan internet juga putus karena server pusat Kementerian Dalam Negeri tidak berfungsi.
Akibatnya warga gagal mendapatkan kartu dan dokumen administrasi kependudukan setelah menunggu lama jarak penertiban.
Layanan di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Bogor, Jawa Barat Senin pagi lumpuh total setelah pemadaman listrik hari Minggu kemarin yang berimbas pada gangguan jaringan internet.
Juga sempat menggunakan mesin genset untuk membantu pendaftaran warga secara manual.
Sementara puluhan warga yang sudah menunggu lama harus kembali menelan kekecewaan karena gagal mengambil kartu dan dokumen kependudukan.
Warga berharap gangguan listrik segera dibenahi.
Pengambilan aja ya, cuman berhubung servernya lagi rusak, ya nggak bisa. Apa? Ada.
Pemberitahuannya seperti apa dari pihak Dishub? Iya, pemberitahuan seperti itu.
Harapannya, kalau sebenarnya sih kalau untuk capil sih udah bagus ya Pak ya.
Cuman kan harapannya berarti kan kalau seandainya listriknya mungkin stabil kan mungkin juga semua kan lancar gitu ya.
Ya mudah-mudahan listriknya aja deh cepat baik lagi gitu.
Karena kemarin kan sempat mati listrik seharian.
Jadi ternyata walaupun kemarin sempat nyala.
Nah, ini nyala apa-apa ya? Nah, jadi server kita down ya, down. Jadi hari ini kita
Mencoba login ke server Kemendagri, masih dicoba sampai sekarang masih dicoba, tapi ternyata belum.
Berhasil. Jadi kita untuk sementara kita juga sudah umumkan di bawah di loket layanan maupun.
Website kami hari ini untuk sementara layanan offline. Layanan apa saja, Bu? Layanan yang
Memerlukan kita harus interaksi dengan pusat gitu. Kalau misalnya untuk surat pindah juga tetap harus.
Ya, walaupun kita terima tapi tidak bisa jadi gitu. Terima dulu berkasnya, kecuali untuk legalisir.
Bisa. Pemadaman aliran listrik di Jabodetabek, Jawa Barat dan sebagian Jawa Tengah hingga
Senin siang ternyata masih terjadi. PLN berupaya memperbaiki jaringan listrik. PLT Direktur Utama
PLN, Sripeni Inten Cahyani berharap Senin malam pasokan listrik berangsur normal seiring masuknya.
Dari pembangkit listrik tenaga gas dan uap seperti PLTGU Priok, PLTGU Muara Karang, dan pembangkit
Listrik Tenaga Uap Suralaya dan pasokan dari beberapa PLTU lain. Tadi saya mendapat laporan.
Kira-kira jam 4 sore nanti akan ada yang masuk, jam 2 akan ada yang masuk beberapa dari pembangkit.
Lontar, Labuan, kemudian pembangkit-pembangkit lainnya juga akan masuk. Nah, satu sisi tadi kami mendapat
Dipasok dari Muara Karang, PLTGU Muara Karang, PLTGU Priok, dan Muara Tawar, PLTGU Muara Tawar. Tiga ini.
Kapasitasnya cukup besar, namun memang PLTGU ini sebenarnya fungsinya sebenarnya adalah peaker.
PLN memang berpikir efisiensi ya dalam hal biaya pokok penyediaan listrik.
Karena kan gas lumayan mahal ya dibandingkan dengan PLTU batubara.
Namun kecepatannya inilah yang kemudian kita akan lakukan perubahan-perubahan di kesisteman.
Bagaimana supaya backup di sistem Jakarta ini, backup security ini menjadi nomor satu.
Menjadi nomor satu atau prioritas dibandingkan dengan pertimbangan-pertimbangan efisiensi.
Namun sekali lagi, kalau semuanya kondisi normal, kami tetap mengedepankan juga efisiensi.
Sampai dengan siang, sore, mohon maaf, MLS atau bergilir masih terjadi.
Per 3 jam, Bu? Enggak.
Saya belum mendapatkan masukan ini.
Kira-kira per kapan ya, per berapa jam.
Tapi mudah-mudahan dengan akan segera masuknya pembangkit-pembangkit besar.
Mudah-mudahan nanti yang jumlah yang bergilirnya ini semakin sedikit, semakin sedikit.
Kami nanti informasikan ya, saya tidak bawa data.
Saya tidak bawa data.
Jadi data-data mengenai kapan bergilirnya itu.
Dan itu mudah-mudahan ada daftar yang nanti akan diberikan oleh rekan-rekan dari distribusi.
Bu, normalnya dipastikan kapan, Bu?
Mudah-mudahan ya, saya mengharapkan target itu sore nanti jam 4 itu akan ada 2 unit PLTU akan masuk.
Jadi kira-kira 1000 mega.
Mega, kemudian PLTU PLTU lainnya yang kapasitas 300 itu akan masuk juga.
Tetapi agak menjelang malam.